Dan untuk memantau perkembangan pertandingan di semifinal BNI Sirnas A 2023 Banten.
Kita tergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia Diego Basro.
Selamat siang, Diego.
Bagaimana keseruan pertandingan di semifinal BNI Sirkuit Nasional Adu Banten 2022?
Siapa saja pebulu tangkis muda potensial yang menjadi sorotan?
Pada ajang turnamen bulu tangkis berskala nasional ini?
Selamat siang, Maggie.
BNI Sirkuit Nasional A di Seri Banten ini.
Di babak quarter final baru saja selesai.
Di mana nantinya akan dilanjutkan dengan babak semifinal.
Mulai pukul 3 sore waktu Indonesia Barat nanti.
Dan di laga quarter final ini kita betul-betul disajikan pertandingan.
Pertandingan yang begitu sengit.
Antara satu atlet dengan atlet lainnya.
Apabila di babak 64 besar.
Kemudian di babak 32 besar.
Kita masih melihat skor-skor yang memperlihatkan dominasi.
Salah satu atlet atas atlet lainnya.
Atau salah satu pasangan atas pasangan lainnya.
Maka di quarter final ini tidak terlihat.
Skor-skor yang menunjukkan dominasi salah satu pihak.
Skor-skor yang tampil di babak-babak quarter final ini.
Betul-betul menunjukkan sengitnya pertandingan.
Karena skornya ini begitu tipis.
Skor di antara satu atlet dengan atlet lainnya.
Kemudian dari satu pasangan dengan pasangan lainnya.
Sehingga ini membuat laga menjadi seru dari satu pertandingan.
Ke pertandingan berikutnya.
Dan hal ini juga kesengitan yang terjadi di babak quarter final ini.
Juga tergambar dari beberapa unggulan.
Yang ternyata harus gugur di babak quarter final ini.
Mana ada pasangan ganda campuran.
Yang merupakan unggulan kedua.
di turnas ini dan di babak babak ini
Harus gugur di babak quarter final.
Di kategori ganda taruna campuran.
Ini merupakan kategori umur.
Bagi atlet-atlet yang berada di usia di bawah umur 19 tahun.
Dan selain pasangan tersebut,
Yang merupakan tunggal remaja putri.
Unggulan nomor 1 di sirkuit nasional A seri Banten ini.
Akan tetapi ia dikalahkan oleh Miftah.

Yang justru masuk ke dalam turnamen ini.
Merupakan atlet dari jalur kualifikasi.
Artinya Miftakul Putri Ayudis ini.
Merupakan atlet yang tidak diunggulkan sebenarnya di turnamen ini.
Tapi menimbulkan kejutan.
Dengan mengalahkan unggulan pertama.
Dan ia nantinya akan bertanding.
Di Gor Alun-Alun Maulana Yusuf ini.
Di babak semifinal.
Menghadapi unggulan nomor 4.

Ada satu unggulan lagi yang harus gugur.
Di babak quarter final.
Yang merupakan unggulan pertama juga.
Di sirkuit nasional A seri Banten ini.
Dikalahkan oleh Friska Adelia Arifa.
Yang juga bukan merupakan unggulan.
Di sirkuit nasional A seri Banten ini.
Di mana ini merupakan pertandingan.
Di kategori tunggal pemula putri.
Dan ini membuat laga-laga semifinal.
Yang akan berjalan.
Mulai pukul 3 sore waktu Indonesia Barat ini.
Akan dihuni oleh pertandingan-pertandingan.
Yang sepertinya akan berjalan sengit.
Di mana di tunggal remaja putra.
Nantinya ada pertandingan antara.
Denis Azaria yang merupakan unggulan pertama.
Di kategori tunggal remaja putra.
Berhadapan dengan Dendi Triansyah.
Yang berada di unggulan ketiga.
Ini tentunya membuat laga semakin sengit.
Mengingat kualitas kedua atlet ini.
Betul-betul menunjukkan kualitasnya.
Sebagai unggulan sepanjang turnamen.
Mulai dari babak 64 besar.
Unggulan-unggulan yang berguguran.
Baik di kategori remaja.
Kemudian di kategori pemula.
Dan beberapa juga ada di kategori taruna.
Yang merupakan atlet-atlet.
Di bawah usia 19 tahun.
Ini menunjukkan bahwa atlet-atlet.
Belia ini memang.
Penampilannya masih labil.
Masih perlu membangun konsistensi lagi.
Karena apabila ia bermain baik.
Di satu pertandingan.
Maka belum menjamin.
Di pertandingan berikutnya.
Ia dapat bermain baik pula.
Dan ini memang apabila saya berbincang-bincang.
Dengan pelatih-pelatih yang ada di sini.
Konsistensi ini memang menjadi tantangan.
Bagi pemain-pemain muda.
Oleh karena itu,
Kehadiran kompetisi-kompetisi usia muda.
Seperti sirkuit nasional A ini.
Memperkuat lagi penampilan.
Daripada atlet-atlet ini.
Dan bagaimana kemudian.
Kompetisi ini juga menambah jam terbang mereka.
Untuk meningkatkan konsistensi permainan mereka.
Dari satu turnamen.
Ke turnamen berikutnya.
Diharapkan nantinya apabila mereka.
Mendapatkan jam terbang.
Yang cukup tinggi di turnamen-turnamen semacam ini.
Ke level selanjutnya.
Bahkan hingga ke level pelatnas nantinya.
Maka mereka sudah memiliki.
Jam terbang yang tinggi.
Kemudian ini membentuk konsistensi permainan mereka.
Dan mereka sudah menemukan.
Yang dapat mereka gunakan ketika mereka naik.
Ke level berikutnya.
Nantinya ketika masuk.
Oleh karena itu kehadiran kompetisi-kompetisi ini penting.
Bagi perkembangan atlet-atlet.
Dan juga bukan hanya bagi atlet-atlet.
Tetapi juga kami melihat.
Banyak pelatih-pelatih muda juga.
Ataupun juga sebagai.
Kawah Chandra di muka bagi pelatih-pelatih ini.
Untuk menambah pengalaman mereka menangani.
Junior yang bertanding di sirkuit nasional A.
Seri Banten ini.
Baik, semoga atlet-atlet muda Indonesia.
Bisa mematangkan skillnya.
Dan juga penampilannya di BNI.
Terima kasih Diego Basro atas laporan Anda.
Selamat bertugas kembali.